Secara resmi, tiket kapal feri baik reguler maupun ekspres.
Kini hanya dapat dipesan secara daring melalui website www.ferizy.com.
Ataupun aplikasi Ferizy.
Setelah membeli tiket secara daring atau melalui aplikasi.
Maka kita hanya perlu memperlihatkan tiket elektronik.
Kepada petugas yang menjaga gardu di gerbang dermaga.
Untuk kapal reguler, satu kapal tersedia setiap satu jam sekali selama 24 jam.
Di kapal reguler, semua kendaraan bermotor beroda 4.
Biasanya ditempatkan di satu area yang sama, yakni di lambung kapal.
Beberapa hal yang perlu diperhatikan ketika menyeberang dengan kapal feri adalah.
Jangan memaksakan diri untuk menyeberang apabila cuaca buruk.
Ikuti arahan petugas saat masuk dan keluar kapal.
Selain itu, perhatikan dan ikuti.
Petunjuk keselamatan yang diperagakan oleh petugas sebelum kapal berangkat.
Pada kapal reguler ada bangku-bangku yang disediakan di dek kapal dengan aliran udara yang terbuka.
Bila kita ingin duduk di ruangan ber-AC atau berbaring di area lesehan,
Maka kita harus membayar sebesar Rp12.000.
Jika lapar ataupun haus, tersedia kantin yang menjajakan aneka minuman dan makanan.
Namun, harga makanan dan minuman yang dijual lebih mahal.
Daripada harga normal.
Di tempat ini sendiri, di sini ada fasilitas untuk toilet, itu juga bagus.
Kemudian ada tempat istirahat untuk yang lesehan begitu.
Di samping yang seperti ini, yang ada tempat duduknya.
Saya pikir itu bagus, sudah bagus.
Kayaknya agak kurang dari ini ya.
Apa sih udaranya kurang ini.
Kalau yang lain.
Sepertinya sih oke oke.
Perjalanan dari Pelabuhan Merak ke Pelabuhan Bakauheni memakan waktu kurang lebih 2 jam.
Akan tetapi, jumlah penumpang yang membludak pada saat mudik nanti.
Tentu akan menambah waktu-waktu perjalanan.
Mengingat butuh waktu untuk memasukkan kendaraan-kendaraan ke dalam kapal.
Tim Liputan CNN Indonesia, Cilegon, Banten.